Menguasai 471 kursi DPR dari 575 dan juga 711 kursi MPR. Sebagian pihak menilai merapatnya PAN guna memuluskan agenda besar dan juga strategis pemerintah, seperti pemindahan ibu kota, dihidupkannya kembali haluan negara sebagai pintu masuk dilakukannya amandemen.
Benarkah demikian? Bagaimana pula dengan isu reshuffle yang kian menguat seiring dengan bergabungnya Partai Amanat Nasional?
Semua akan dijawab langsung oleh Ketua Umum Partai Amanat Nasional, Pak Zulkifli Hasan, yang saat ini sudah hadir di CNN Indonesia.
Pak Zulkifli, selamat malam, apa kabar Pak?
Kita bisa lepas masker ya, Pak Zul, karena sudah Prokes, sudah.
Sudah swab juga negatif, mudah-mudahan sehat selalu.
Pak Zul, kita bicara Pak langsung PAN yang kini sudah secara terbuka sebagai partai bagian dari pemerintahan Presiden Joko Widodo.
Masuk dan ikut ke dalam pemerintahan.
Yang mungkin banyak publik ingin tahu, Pak Zul, ada apa sebetulnya sampai akhirnya PAN mengulang kembali sejarah di periode pertama presiden?
Sempat di luar bergabung, sekarang di luar kemudian bergabung lagi.
Situasi apa yang membuat akhirnya PAN memutuskan untuk kembali ke koalisi Presiden Jokowi?
Begini Bung, pertama Pilpres sudah selesai ya, dan dampak Pilpres dua kali itu luar biasa.
Orang ngomong sekarang itu tidak produktif menurut saya ya.
Pembicaraan di ruang publik itu narasi narasinya itu memecah belah.
Dan tidak mencerdaskan.
Isu-isu yang diangkat radikal, radikulah.
Kemudian kopar kapir ya.
Macam-macam menurut saya itu narasi-narasi yang negatif.
Membuat polusi atmosfer kita berbangsa bernegara itu pengap.
Ya, padahal kita ini sudah punya janji kebangsaan.
Bahwa kita harus memperkuat persatuan agar kita bisa berdaulat.
Dan kedaulatan itu maka kita bisa berlaku adil.
Dengan keadilan itu maka kita akan setara.
Itulah tujuan kita.
Keadilan bagi seluruh rakyat Indonesia.
Nah, apakah kita membiarkan?
Terus ini pembelahan sampai ke dusun-dusun.
Orang ketemu aja sekarang.
Masa begitu?
Nah, oleh karena itu kami.
PAN ini buat berusaha keras.
Sebagai partai yang tengah.
Ya, partai terbuka.
Memang basis utamanya.
Moderat, wasatiyah, tengah.
Nah, oleh karena itu kita.
Sebagai partai politik.
Menyampaikan konsep gagasan-gagasan.
Pikiran-pikiran yang produktif.
Nah, melihat keadaan seperti ini.
Sendirian saja. Nah, ini yang.
Kita akan lebih produktif kalau kita bisa.
Mengawal pemerintahan kita ini.
Yang kemarin dikesankan.
Dikesankan oleh sebagian suka apa namanya.
Keras gitu, ya sekarang saatnya.
Oleh karena itu kita ingin menjadi jembatan antar kedua pihak.
Radikal-radikal maupun yang.
Menjembatani bahwa kita ini bersaudara.
Kita bicara yang.
Hal-hal yang produktif. Contohnya.
Jawa Barat itu.
Tuhan kasih semua syarat.
Untuk menjadi masyarakat yang maju.
Alamnya indah, subur.
Buah-buahan, sayur-sayuran, ternak.
Apa saja ada. Udaranya ada.
Pegunungan, oksigennya cukup.
Karbohidrat cukup, oksigen.
Cukup harusnya cerdas.
Tapi Jawa Barat saja rata-rata.
Pendidikan tidak lulus SMP.
Apalagi kalau kita ke kabupaten lagi.
Itu rata-rata nggak lulus SD. Oleh karena itu.
Di situ banyak pekerja.
Migran. Jadi apa?
Jadi buruh, jadi pembantu.
Ada juga yang di sana prostitusi.
Berkembang. Kenapa? Kenapa kok
Nggak bisa nyekolahkan anaknya.
Rata-rata pendidikan cuma 5,6 tahun.
Sistem yang salah. Itu.
Itu mencerdaskan dan berguna.
Diskusi yang saling mencela gitu. Ya, oke. Itu.
Baik, Bang Zul, tapi kalau kemudian alasannya.
Adalah salah satunya adalah soal.
Polarisasi yang saat ini masih terjadi.
Bukankah masuknya Pak Prabowo?
Pak Sandiaga. Masuknya.
Gerindra itu dianggap sudah.
Sudah bisa menetralisir.

Ya, itu salah satu, tentu salah satu.
Alasan juga kita kok masih.
Ribut terus, orang capres saya sudah gabung kok.
Wakil presidennya sudah.
Gabung tujuan juga untuk.
Kebersamaan gitu. Nah, terus yang
Perjuangkan apa lagi gitu ya kan.
Oleh karena itu sekali kita perkuat.
Bersama-sama bersatu kembali.
Saling merangkul, bukan memukul.
Nanti kalau mau.
Tarung kan 2024.
Ada lagi. Silakan, siap-siap.
Dari sekarang partai politik. Siapa
Mau nyapres kan sekarang banyak tuh ketua-ketua.
Partai pasang-pasang baliho itu ya.
Kelihatan nampak. Silahkan, tapi.
Sepanjang tahun terus menyebar.
Negatif ya. Hanya.
Mengangkat emosi orang.
Sentimen negatif agar orang marah.
Agar orang emosi. Menurut saya itu.
Mengorbankan apa ya?
Demokrasi kan perlu nilai.
Demokrasi itu kan akan menghasilkan.
Kalau ada nilai, ada value, ada moralitas.
Di situ. Tapi kalau demokrasinya.
Seperti itu saya kira transaksional.
Menghalalkan semua cara, ya pasti.
Akan menghasilkan kesenjangan ya.
Akan menghasilkan social distrust yang luar biasa.
Ini yang terjadi.
Bang Zul, ada yang.
Beranggapan bahwa justru ketika
Pan ada di luar, ini semakin.
Sehat untuk demokrasi.
Lebih baik karena koalisinya.
Presiden kan sekarang sudah gemuk sekali.
Bang Zul, sudah padat sekali.
Ketika masuk ke dalam pemerintahan.
Justru daya nalar.
Kritisnya PAN jadi dikhawatirkan.
Berkurang, Bang Zul.
Justru itu, kita ini masalahnya.
Kita ini kan sistemnya multi partai.
Kalau yang lain.
Parlementer, parlemen itu bisa.
Berbeda. Kalau kita ini.
Oleh karena itu saya.
Bicara apa pun di luar sama saja gitu.
Kami kan 44 kursi dibanding 570.
Dengan saya bergabung, saya bisa.
Menyampaikan pikiran-pikiran saya kepada Pak Presiden.
Begitu presiden bisa meyakin pikir-pikir.
Kita ini baik, maka seluruhnya.
Kalau kita ngomong di parlemen saja.
Ya. Padahal di sini sudah.
Apakah PAN masih bisa kritis, Bang Zul?
Sekarang? Harus tetap, tetapi dengan
Cara yang elegan. Kita mau marah-marah.
Saja. Ini kan zamannya sekarang.
Marah-marah kan? Dikit-dikit marah-marah.
Dikit-dikit marah, apa-apa marah, apa-apa marah.
Semua marah. Musuh fitnah sana,
Mengatasi ini, itu aja isi kita itu.
Nah, saya memilih lebih.
Bagus cara yang baik. Mending ketemu sama.
Pak Presiden, sampaikan pikiran kita.
Pemikiran yang kemudian Contoh sederhana.
Sampaikan ketika masuk ke dalam pemerintahan. Contoh sederhana ya, contoh sederhana.
Misalnya ada pendapat.
Ini kita mengalami.
Itu vaksin tidak bisa.
Sukses karena ulama-ulama.
Memberikan fatwa haram.
Itu kan berbahaya.
Statement itu. Nah, saya
Menyampaikan, saya mengatakan.
Tidak. Indonesia itu.
Cara kita beragama.
Moderat. Indonesia ini.
Apa namanya, negara yang.
Tidak, dingin sekali tidak.
Kepulauan tempat persinggahan. Oleh.
Karena itu Indonesia ini moderat.
Berhasil Jakarta. Kan.
Memang ada beberapa daerah.
Yang tidak belum.
Memang vaksinnya tidak mudah, itu contoh.
Tapi kita harus argumennya rasional gitu.
Bahwa ada yang keras.
Itu seluruh dunia ada.
Di mana pun ada gitu. Tapi kalau kita
Pukul, semua sama.
Itu tentu akan.
Akan ada aksi, ada reaksi.
Anak-anak muda gitu.
Yang isu radikal-radikal.
Dan sebagainya. Saya mengatakan.
Itu tidak akan menyelesaikan soal.
Kopar kapir, radikal radikal.
Itu nggak menyelesaikan soal. Harusnya.
Sebetulnya yang terjadi? Kita
Riset, kita lihat apa yang terjadi.
Bung. Itu anak-anak muda.
Mau nonton uang nggak ada.
Kafe uang nggak ada.
Itu warga kita, itu rakyat kita.
Ketimbang kita bilang, eh, kamu radikal.
Radikal. Menurut saya nggak menyelesaikan masalah.
Apakah diberi kepelatihan?
Apakah diberi keterampilan ya.
Kan Pancasila itu.
Nggak cuma tiga gitu. Memang.
Persatuan penting, tapi kan.
Tidak sampai persatuan. Tapi ada.
Sila kelima keadilan. Jadi.
Sila itu dari 1 sampai 5.
Harus kita laksanakan. Jangan sampai.
Persatuan iya, tapi begitu keadilan.
Nah, oleh karena itu yang seperti itu kita bisa.
Lihat apa sebetulnya.
Yang terjadi di balik itu. Itu kira-kira.
Tetap setuju tapi hanya pada poin.
PPHN saja? Karena kan berbeda-beda ya.
Sekarang kan setiap partai kan punya pandangan berbeda.
Beda-beda di isu amandemen.
Saya karena mantan ketua MPR dan memberikan.
Rekomendasi, saya harus konsisten.
Bahwa kita memang setuju amandemen.
Dengan poin perlunya.
Pokok-pokok haluan negara. Tetapi
Saya mengatakan kepada Reinhard,
Sebelum bahkan sampai pemilu.
Amandemen tidak akan terjadi. Mustahil.
Ini memang rame ini. Ini yang ramai ini Bang Zul. Rame, ya, rame. Dan kabarnya PAN masuk ini justru memuluskan agenda untuk melakukan amandemen. Iya, saya bisa cerita agak berurut ya, nggak salah paham ya. Saya kan mantan ketua MPR.
MPR yang lama, mulai Pak Hidayat.
Pak Taufik Kemas memerintahkan.
Harus ada amandemen.
Terutama perlunya kita.
Saya sudah mendapat itu perintah.
Dari yang dulu.
Oleh karena itu segera saya bekerja.
Mendatangi ormas-ormas besar.
Dan kita rapat gabungan.
Dan pada waktu itu hampir 3 tahun.
Bahwa kita perlu amandemen.
Cuma satu, namanya amandemen.
PHN itu ya?
Jadi yang disepakati pokok-pokok haluan negara.
Nah, mestinya Renhat, kalau mau
Terjadi amandemen zaman saya.
Karena nggak ada isu macam-macam.
Momentumnya ada, yang disepakati cuma.
Satu lebih mudah. Tetapi
Itu pun tidak terjadi.
Nggak terjadi zaman saya. Oleh karena
Itu kita buat lagi rekomendasi untuk.
Pak Bambang sekarang, saya wakilnya.
Sekarang. Nah, oleh karena itu program.
Pokok-pokok haluan negara itu.
Masih diteruskan oleh MPR. Cuma itu.
Saja. Jadi tidak ada kajian soal dua.
Kali macam-macam.
Itu nggak ada. Tiga periode itu tidak ada.
Ada, itu bisa dicek, bisa dibuka di Google.
Coba rapatnya MPR nggak ada.
Cuma satu itu ya.
Nah, ini sampai sekarang pendapat saya gimana?
Iya, amandemen kesepakatan kita.
Haluan negara. Itu titik ya.
Ini titik. Yang ini saya sebagai MPR nih, titik.
Pimpinan MPR datang nih ke Bogor.
Diundang Pak Presiden gitu.
Rame-rame dibimbing Pak Bambang.
Pak Sarip tanya.
Pak Presiden memang benar ada.
Rencana untuk 3 periode.
Loh, kok saya terus ya kalau ada.
Amandemen itu. Saya kan udah.
Bantah, saya mau apa lagi?
Saya mau ngomong apa lagi? Tidak, tidak. Terus saya
Mau bicara apa lagi? Kok dikit-dikit
Presiden. Ya kan? Kan amandemen.
Itu nggak ada urusan sama presiden. Amandemen itu.
Urusan MPR, betul. Kalau undang-undang.
Ada surprise-nya kan. Kalau
Itu MPR saja gitu memang.
Itu urusan MPR, kok saya terus gitu.
Kalau tiga periode kan anu.
Terus ketawa. Ini.
Satu event sendiri ya.
Nah, yang ketiga, saya.
Diundang ke istana waktu itu pas.
Semua ada koalisi.
Nah, pertemuan itu.
Bapak Presiden itu menyampaikan.
Dan bagaimana penanganannya.
Dua, dampak terhadap.
Ekonomi dan apa-apa yang.
Sudah dilakukan oleh pemerintah.
Yang ketiga, kenapa agak lambat?
Karena ada hubungan sekarang ini.
Tidak mudah dalam demokrasi.
Kabupaten, provinsi, pusat.
Ya, karena biasanya masing-masing karena.
Multi partai kan, kabupaten.
Ada kebijakan, provinsi ada kebijakan.
Sehingga kadang-kadang tidak bisa.
Itu yang terjadi, tidak ada.
Amandemen, tidak ada.
Isu reshuffle, tidak ada ngomongin.
Koalisi nggak ada. Itu aja yang dibahas.
Memang masing-masing ketua umum partai.
Diminta menyampaikan pandangan-pandangan.
Saya termasuk yang menyampaikan pandangan.
Soal amandemen juga? Bukan. Oh, bukan.
Nah, saya menyampaikan begini, Pak.
Kita sudah 23 tahun demokrasi.
Ini, yang sekarang ini.
Bukankah harusnya kan kita
dua puluh tiga tahun ini kan demokrasi
Dalam teorinya itu menghasilkan keadilan.
Menghasilkan harmoni, kan begitu.
Ini kok yang terjadi disharmoni.
Kesenjangan, apa sebetulnya?
Nah, menurut saya perlu kita.
Evaluasi apakah sistemnya.
Apakah undang-undangnya. Bukan berarti.
Nah, itu kira-kira lengkap ceritanya seperti itu.
Nah, kalau sikapnya.
PAN sendiri di isu amandemen ini?
Bagaimana Bang Zul? Apakah tetap setuju?
Tapi hanya pada poin PPHN saja.
Karena kan berbeda-beda ya. Sekarang kan.
Setiap partai kan punya pandangan berbeda-beda di isu amandemen.
Saya karena mantan ketua MPR.
Dan memberikan rekomendasi, saya harus konsisten.
Bahwa kita memang.
Setuju amandemen dengan poin.
Haluan negara. Tetapi saya mengatakan kepada
Bahkan sampai pemilu, amandemen.
Tidak akan terjadi, mustahil.
Momentum tidak, dan isi kepala.
Ketua-ketua partai, orang begitu.
Berbeda, beragam, sulit untuk.
Terjadi, bahkan saya berani mengatakan.
Amandemen mustahil terjadi pada.
Periode sekarang ini. Mengapa Bang Zul bisa?
Seyakin itu bahwa amandemen tidak akan.
Sekali lagi, hakul yakin.
Ya, masing-masing ketua partai kan sudah banyak tuh.
Jadi masing-masing sudah punya.
Kan kalau amandemen.
Itu beda dengan milih.
Presiden melalui MPR beda.
Jadi kalau angka-angka Reinhard tadi.
Ini 400, 500, itu kalau ada.
Pemungutan suara voting. Kalau ini enggak.
Itu kan kesepakatan mengenai.
Mengenai apa namanya.
Konsep. Jadi bukan.
Orang, konsep. Nah, konsep.
Apalagi sekarang tadi sudah disampaikan kan.
Ini punya pemikiran sendiri, ini punya.
Pemikiran sendiri, ini punya sendiri.
Ini semua punya masing-masing.
Untuk menyatukan itu.
Lima tahun nggak akan cukup, nggak bisa.
Pasti nggak bisa. Oleh karena itu saya
Masa periode MPR sekarang ini.
Bahkan saya mengatakan mustahil terjadi. Oke, bukan.
Justru sekarang sedang mengejar supaya amandemen.
Itu segera disahkan, Bang Zulfan.
Ya menurut versinya masing-masing.
Versi saya lain.
Satu. Dan itu belum ketemu titik temu.
Belum, itu 5 tahun nggak kelar.
Jadi berundingnya itu.
Bukan merinding milih kan.
Berunding menurut pemahaman masing-masing.
Itu yang sulit sekali.
Merumuskan satu kalimat aja itu bisa.
Bertahun-tahun. Ya, apalagi.
Berbeda konsep, itu sulit sekali.
Tidak ada sekarang.
Berarti isu tiga periode pun juga bisa.
Berbeda-beda setiap partai. Mungkin.
Bisa saja, ya itu namanya, tapi kan kita demokrasi ya.
Ada yang ngomong isu ini itu ya hak mereka.
Orang boleh bicara kan.
Ada pemikiran-pikiran itu boleh saja.
Tapi terjadi sulit.
Kalau kemudian PAN, masuknya PAN, Bang Zul.
Justru dicurigai untuk menambah.
Kekuatan pemerintah memuluskan agenda-agenda.
Termasuk amandemen. Apa tanggapan Anda?
Pasti tidak karena itu.
Karena saya nggak masuk pun sudah kuat.
Udah kuat sana.
Jadi kalau karena itu.
Tapi kalau kemudian ada.
Agenda yang lain artinya bisa saja misalnya.
agenda strategis yang lain
Agenda yang paling penting kalau saya kan walaupun saya.
Dulu belum tidak apa tidak.
Mendukung Pak Jokowi.
Presiden, tapi saya sering bertamu.
Saya sering minta waktu.
Untuk menyampaikan pikiran-pikiran.
Karena saya di luar juga mendengar.
Tentu Pak Presiden lebih lengkap.
Tapi itulah presiden kita hebatnya begitu.
Saya bahagia. Saya hampir tiap bulan kalau saya minta waktu.
Dikasih. Saya sampai.
Pak, mohon izin Pak Presiden, apakah saya
Bisa menyampaikan pikiran-pikiran.
Kami yang kami dengar dari berbagai kalangan.
Tentu saya terbatas.
Informasinya, informasi dengan segala.
Segala info ada. Kalau diperkenankan.
Saya akan sampaikan. Silahkan Pak Jul.
Apa saja yang didengar sampaikan kepada saya.
Saya hampir tiap bulan. Saya sampaikan.
Pikiran-pikiran. Termasuk undang-undang pemilu.
Kemarin kita akan membahas undang undang pemilu.
Itu bakal ramai lagi.
Karena undang-undang pemilu itu.
Itu nggak bisa dirubah.
Nah, nanti kita ributnya nggak karu-karuan.
Saya menyarankan waktu itu, Pak.
Bagaimana kalau ini kan undang-undang.
Pilkada juga belum jalan.
Bagaimana sebagusnya undang-undang pemilu tidak usah.
Dibahas. Ya sudah, teruskan aja yang ada itu.
Setuju, akhirnya kita nggak ribut lagi.
Nah, itu. Contoh beberapa.
Beberapa hal yang saya sampaikan.
Karena kan beredar juga, Bang Zul.
Bahwa isu amandemen ini bisa
Berdampak terhadap pemilu kita.
Oh ya pasti. Diundur dan lain sebagainya.
Amandemen itu nggak amandemen.
Undang-undang dasar di amandemen ya tentu akan.
Merubah semuanya. Nah, untuk merubah
Semuanya itu pasti orang punya.
Dasar, punya pemikiran yang
Kokoh gitu. Nah, untuk menyamakan.
Yang beragam itu sulit sekali lah.
Ketua MPR 5 tahun, sekarang masih.
Wakil Ketua MPR, jadi saya paham betul.
Ngerti betul. Ya. Tapi ada.
Kecurigaan publik wajar.
Wajar aja. Oke, bagaimana menurut
Anda, Bang Zul, ketika banyak kekhawatiran?
Ini logika yang digunakan.
Oleh sebagian publik kan juga.
Bisa menjadi pertimbangan. Misalnya begini, oke lah PPHN.
Disepakati sementara ya.
Di antara semua parpol. Tapi kan PPHN juga.
Tidak mungkin berdiri sendiri.
PPHN tentu ada konsekuensinya.
Termasuk misalnya kembali membuat.
MPR menjadi lembaga yang tertinggi begitu.
Itu kan tidak berdiri sendiri Bang. Itu dia.
Partai yang dicerminkan.
Juga tentu DPD juga punya.
Karena begini, amandemen ini.
Nah, ini momentumnya enggak? Belum.
Perlu momentum situasi.
Tenang, kemudian sudah.
Hal-hal yang besar, yang mendasar yang perlu dibahas.
Sehingga sebagian secara umum.
Narasi itu disetujui gitu.
Itu baru memungkinkan. Ini nggak mungkin.
Narasinya nggak disetujui, momentumnya.
Juga tidak, yang mau diajukan.
Begitu banyak, nggak mungkin lah.
Contohnya saja ya, Demokrat.
Beda sama PAN sudah sekarang.
PAN beda sama
Beda sama PDI.
Menurut Bang Zul momentum yang seperti apa?
Ingat dulu waktu kita.
Amandemen 4 kali ada reformasi.
Nah, keadaan seperti ini ya mungkin.
Kembali ke arah.
Politik Partai Amanat Nasional.
Tadi kan Bang Zul sudah katakan PAN itu kan.
Partai tengah ya.
Tapi kan yang selama ini kita tahu basis.
Masanya PAN itu pendukungnya adalah kelompok Muhammadiyah.
Yang sekarang kalau kita lihat.
Beberapa kali narasinya kerap kali berseberangan.
Dengan pemerintah. Ini bagaimana, Bang Zul?
Muhammadiyah itu anu ya.
Tapi saya tidak haknya.
Mereka nanti tanya langsung, tapi secara
Menyampaikan sesuatu itu sehingga terkesan.
Memang begitu. Kalau dirasa.
Yang menyampaikan A, B ya B.
Berpura-pura.
Oleh karena itu, tapi kita lihat kalau Muhammadiyah itu.
Dibilang Muhammadiyah itu misal keras.
Tidak. Muhammadiyah itu sekolahnya.
Siapa aja boleh sekolah.
Siapa aja boleh sekolah.
Pandangannya kita harus menghormati.
Kemanusiaan. Bani Adam itu semua.
Turunan Nabi Adam itu manusia yang harus dihormati.
Digambarkan kalau kita mau sholat.
Wudhu, mesti wudhu. Tapi kalau ada.
Ayam yang kehausan.
Nggak perlu wudhu, minum mesti kasih.
Mesti dikasih sana. Kita bisa.
Itulah penghargaan yang.
Bahkan di Quran itu.
Ada dialog. Nah, Rehat, saya anu sedikit.
Nabi Ibrahim itu.
Barang siapa yang menyembah.
Tuhanku, maka dia golonganku.
Kata Nabi Ibrahim. Di Quran nih.
Tapi dia bilang.
Barang siapa menyembah berhala.
Kan dulu zamannya berhala.
Gitu ya, menyembah berhala, dia nggak maki-maki, enggak.
Innallaha ghafurur rahim. Sesungguhnya Allah.
Tuhanku Maha Pengampun.
Dan Maha Penyayang. Jadi didoakan orang.
Didoakan itu penghargaan terhadap kemanusiaan.
Sekali lagi menyampaikan.
Apa adanya. Karena politiknya.
Kalau yang soal menteri bagaimana? Nah, itu.
Saya ini kan ketua MPR.
Sekarang wakil ketua MPR.
Ya, kami tahu persis itu hak penuh Pak Presiden.
Hak prerogatif beliau. Terserah.
Bang Zulkifli Hasan turun gunung.
Lagi kalau dibutuhkan menjadi seorang menteri? Saya Terus terang.
Ya, Reinhard ya.
Kalau ini ribut terus.
Kapan kita bisa maju?
Banyak juga bacaan.
Para pengamat politik begitu ya.
Mengatakan bahwa karena saking banyaknya pemerintah.
Parpolnya Pak Presiden.
Jokowi justru yang mendapat.
Keuntungan elektoral bagi mereka.
Yang kemudian berseberangan adalah di partai-partai yang
Non pemerintah. Katakanlah sekarang ada PKS,
Ada Demokrat begitu ya.
Itulah hebatnya Indonesia.
Kadang-kadang sulit sekali memprediksi.
Contoh sekarang ini banyak.
Yang marah, wah ini anu apa tuh.
Pemerintah nggak pro rakyat.
Nggak begini. Ya kita.
Kalau pemilu kan yang menang.
Nomor satu, nomor dua kita sudah tahu.
Nomor satu, saya kan nomor 7.
Kemarin kurang apa lagi, kan sudah beda sekali.
Nomor 7 saya. Gitu.
Nomor 8 deh. Nomor 8. Tuh.
Jadi nggak begitu.
Misalnya orang marah kepada pemerintahan.
Ini sekarang rakyat marah kepada DPR.
Luar biasa. Coba nanti kalau pemilu.
Yang menang yang nomor satu, nomor dua.
Itu lagi, coba aja lihat. Gitu.
Jadi tidak sederhana maksud saya.
Kalau ke sini terus jadi begini, enggak gitu.
Tidak begitu. Tidak juga ketika gabung ke pemerintah.
otomatis juga terus jadi jelek nggak juga
Jadi jelek atau bahkan lebih bagus suaranya.
Partai-partai tertentu kan.
Rakyatnya sekarang udah pinter gitu loh.
Emosional gitu ya mungkin.
Diterima sementara, tapi habis itu enggak juga gitu.
Dia tetap pada akhirnya akan yang.
Bang Zul, sebagai konsekuensi.
Logis ya ketika bergabung.
Kan tentu ada.
Itu yang kemudian ditunggu-tunggu.
Bagaimana PAN menyikapi?
Isu menteri ini. Tentu apa sudah ada
Komunikasi panggilan dari istana mungkin?
Bang Zul sejauh ini?
Karena itu akan saya jawab pendek. Maka sebelum itu.
Saya jawab yang tadi, ya basisnya Islam.
Nah, memang PAN ini.
Adalah partai tengah.
Partai terbuka, dasarnya Pancasila.
Oleh karena siapa pun di PAN ini.
Punya kesempatan yang sama ya.
Tapi basisnya ya Islam.
Islam. Oleh karena itu, Islam yang mana?
Islam yang seperti apa?
Kami pandangan-pandangannya Islam yang tradisional.
Islam yang modern, wasatiyah.
Tengah. Oleh karena itu.
Di depan ini semua orang berbahagia.
Ya, berbahagia yang pakai jilbab.
Oke, bagus, indah. Yang belum.
Silahkan. Ada juga katanya.
Baru sholatnya Idul Fitri, nah silakan.
Ada juga yang teman-teman.
Sama aja. Jadi.
Partai kita adalah.
Partai yang menggembirakan.
Tengah, wasatiyah, moderat.
Oleh karena itu seiring sejalan.
Dengan apa yang.
Diperlukan negeri ini. Negeri ini bisa.
Stabil kalau ada di tengah.
TNI Polri masih kuat.
Muhammadiyah dan lain-lain ya.
Kalau berada di tengah, maka kita.
Akan ada stabilitas, kita bisa membangun.
Sumber daya manusia, kita bisa berperan.
Di dunia. Tapi kalau kita
Ditarik kiri, tarik kanan.
Terus rusuh, kita akan terus.
Berkelahi, tidak akan terus ribut, dan ini sudah.
Pengalaman berkali-kali. Oleh karena itu.
Di tengah. Tengah inilah yang bisa.
Melahirkan stabilitas, yang bisa.
Membuat Indonesia maju.
Dan itu sudah disepakati.
Di 18 Agustus.
Janji kebangsaan kita itu.
Kalau yang soal menteri bagaimana? Nah, itu.
Saya ini kan ketua MPR.
Sekarang wakil ketua MPR ya. Kami.
Tahu persis itu hak penuh Pak Presiden.
Hak prerogatif beliau, terserah pada beliau.
Bang Zulkifli Hasan turun gunung.
Lagi kalau dibutuhkan menjadi seorang menteri? Saya terus terang.
Ya Reinhard ya.
Kalau ini ribut terus.
Kapan kita bisa maju? Oleh karena
Itu kami ini berada di tengah untuk.
Menyatukan gitu. Untuk berusaha.
Sekuat tenaga lah agar ini akur.
Gitu. Ya, akur dalam artian.
Tanda kutip ya, akur itu.
Ya boleh saja kalau berdebat itu.
Sama tujuan bersama negara itu.
Sejalan. Nah, kalau ini bisa.
Yang sejalan, nggak merasa benar.
Sendiri, ini satu benar sendiri.
Ini benar sendiri, orang lain.
Salah semua kan repot juga kita kalau begitu.
Nah, kalau ini bisa kompak, maka.
Indonesia bisa maju.
Oleh karena itu saya meyakini.
PAN ini punya peran sejarah.
Saya punya kewajiban sejarah.
Partai ini agar bisa menjadi.
Tengah dan membuat.
Umat Islam ini ya saling.
Menghormati, bersatu, saling mencintai.
Menghargai sehingga kita bisa.
Menjadi negara maju. Itu soal.
Itu kader-kader PAN ya, kalau diminta.
Oleh pemerintah untuk merah putih itu.
Siap saja dan banyak kalau di Termasuk.
Punya beban sejarah untuk membesarkan partai itu. Ya.
Sempat muncul bang, nama-nama kader lain.
Di luar nama Bang Zul.
Yang pasti menguat karena sebagai ketua umum PAN.
Seperti Pak Sutrisno.
Apakah ini kemudian
Juga yang sejauh ini ada.
Kalau depan tuh keren-keren pokoknya.
Kalau untuk merah putih mesti.
Dulu ada yang senior, Pak Hatta.
Kita udah tahu perannya luar biasa.
Kan master itu.
Pak Sekjen mantan CFO.
Sekarang anggota DPR.
Ada Pipa Yoga Mauladi.
Itu ketua kami sekarang ya. Itu kami.
Banyak lagi ada juga.
Saleh Daulay, pimpinan fraksi PAN sekarang.
Dokter dari Amerika gitu ya. Banyak.
Ada pos-pos tertentu, Bang Zul.
Yang diincar.
Atau mungkin ditawarkan. Sekali lagi kalau soal itu.
Itu haknya prerogatif presiden.
Sepenuhnya. Saya kan paham.
Aturan-aturan. Oke, tapi.
Kalau kemudian ini kan sudah.
Mendekati hari Rabu nih Bang.
Biasanya sudah mulai isunya menguat, ada reshuffle.
Kocok ulang pengumuman dan lain sebagainya.
Posisinya PAN berarti.
Gimana nih? Wait, masih menunggu atau?
Kami aja belum tahu malah tahuan Reinhard.
Saya mesti tanya Reinhard.
Bahwa kemudian PAN akan masuk pemerintahan.
Otomatis kemudian akan.
Kursi menteri itu sudah.
Sudah sebuah keniscayaan dong Bang berarti atau bagaimana?
Sekali lagi itu seterah beliau aja.
Itu haknya Bapak Presiden.
Itu mengawal pemerintahan.
Itu kita berharap pikiran-pikiran.
Kita ini bisa digunakan.
Ya, bisa PAN sebagai.
Apa namanya, bisa dijadikan.
Jembatan antar berbagai kalangan.
Dan.
Saya bersedia dengan senang hati ya.
Berbagai yang tajam sekalipun friksinya.
Saya bersedia untuk menghadiri, datang, dialog gitu.
Kalau itu bisa kami sudah.
Sudah senang, bahagia sekali.
Tidak terfikirkan, Bang Zul?
Akan kembali ke kursi menteri.
Lagi kalau misalnya diminta oleh presiden?
Sekali lagi soal reshuffle.
Itu hak penuh. Saya tidak mengandai-andai.
Dan kita juga tidak.
Menyorong-nyorong sepenuhnya kepada.
Presiden yang terbaik untuk.
Merah Putih tentu PAN akan dukung saja.
Oke, Bang, sekali lagi.
Masuknya PAN ini menambah kekuatan.
Dari pemerintahan yang.
Sudah sangat besar.
Banyak kekhawatiran, Bang Zul.
Tidak nambah kuat, memang kuat kok, udah kuat.
Artinya bertambah lagi kan.
Banyak kekhawatiran sekali lagi Bang Zul yang perlu saya.
Juga sampaikan bahwa.
Semakin kuat ini.
Di luar itu.
Juga semakin berkurang, Bang. Ya.
Oposisi akhirnya sekarang.
Atau seperti apa, akhirnya masyarakat juga.
Tidak punya kanalisasi untuk bisa.
Menyuarakan daya kritis mereka.
Yang harusnya bisa disampaikan lewat parpol.
Tergantung kita memandang ya. Kalau kuat.
Tapi bisa di.
Untuk hal hal yang produktif.
Itu malah.
Bagus sekali. Ya, misalnya.
Sekarang, saya itu selalu.
Akan bagus kalau ada value. Ya.
Akan terbentuk, demokrasi akan terbentuk.
Dengan sistem yang bagus.
Karena demokrasi itu orang datang dan pergi.
Ya kan presiden kan 10 tahun.
Pergi, menteri pergi.
Gubernur dia pergi, datang dia pergi.
Negara yang demokrasinya.
Sistemnya tidak kuat, tidak kokoh.
Bisa file, bisa runtuh gitu.
Sistem itu bisa bagus kalau.
Undang-undang itu akan melahirkan peraturan sistem yang bagus.
Membawa suatu undang-undang dalam demokrasi itu.
Nah, itu perdebatannya panjang.
Bisa juga menang-menangan. Padahal.
Menang-menang itu dalam.
Pancasila itu kemenangan mutlak.
Yang suara jumlah mayoritas itu.
Baru persyaratan awal sebetulnya.
Yang nomor satu tuh.
Musyawarah mufakat, tidak ada orang yang ditinggalkan.
Didengar, sehingga apa yang diputuskan akan diterima oleh semua orang.
Nah, kalau kuat.
Sebetulnya kalau digunakan untuk yang baik itu luar biasa.
Tapi kalau sebaliknya kan juga menjadi.
Kan udah selesai, mau apa lagi?
Kok transaksional jadinya.
Padahal kita demokrasi.
Ya, melahirkan kesenjangan. Kenapa?
Kalau transaksional orang menghalalkan segala cara. Gitu.
Suku, jualan agama, apa saja.
Yang penting dia menang. Politik belah bambu.
Ya. Habis itu.
Ya memukul, tidak merangkul gitu.
Ini kita membiarin.
Kalau kita mau biarin, sekiranya kita nggak.
Bisa saja Indonesia maju, tapi yang lainnya.
Follower ngikut aja. Rakyatnya seperti tadi.
Nah, kita kalau mau jadi
Negara demokrasi yang.
Ya memang kita harus benahi. Nah, itu.
Saya kira diperlukan pemerintahan.
Yang kuat. Gitu. Oke.
Dan sekali lagi PAN masih menunggu.
Posisinya kalau kemudian diajak ke pemerintahan untuk.
Itu terserah kepada presiden. Yang terakhir nih.
Reinhard, dulu kita.
Ya, sekarang kita impor net importer kan.
Punya kayu udah habis, zaman Semen sudah habis tuh.
Ketiga, sekarang kita punya batu bara sama.
Nikel. Sebentar lagi habis, sebentar lagi habis gitu.
Terus kita punya apa? Kita punya.
Sumber daya manusia SDM yang.
Banyak. Ya. Dua.
Kita punya demokrasi.
Kemudian manusia yang
Banyak demokrasi. Jadi.
Kalau kita tidak berbenah ya.
Modal demokrasi dan modal sumber daya manusia ini.
Kita nggak bisa mengandalkan sumber daya alam lagi.
Beras kita impor, garam kita impor.
Cangkul kita impor. Kalau tidak dibenahkan.
SDM ini, kita bilang demokrasi ini.
Kita mau ke mana gitu. Nah, oleh karena itu.
Seperti ini perlu narasi-narasi ini kita.
Kembangkan. Kita akhirilah.
Saling mencela, saling bermusuh.
Pilpres sudah usai gitu. Itu makanya.
PAN bergabung ingin menyampaikan.
Pikir-pikiran seperti ini kepada.
Presiden. Oke, mudah-mudahan.
Bergabungnya PAN masih tetap kritis juga ya.
Bang Zul. Yang tadi Bang Zul sampaikan.
Mewakili banyak suara masyarakat.
Dan kita sekali lagi masih menunggu.
Bagaimana kemudian dinamika.
Politik ke depan, apakah kita akan
Melihat nanti dalam waktu dekat.
Akan ada pengumuman siapa yang akan bergabung.
Ke pemerintahan dari PAN atau mungkin.
Bang Zul atau siapa, kita akan tunggu seperti.
Apa dinamika, tapi menunggu presiden sekali lagi.
Soal itu. Terserah beliau lah.
Saya mesti tanya Reinhard, orang saya nggak tahu apa-apa.
Oke baik, terima kasih Pak Zul.
Zulkifli Hasan, Ketua Umum dari Partai Amanat.
Nasional sudah berbincang bersama kami.
Terima kasih Bang Zul, sehat selalu Bang. Sama-sama, salam.
Corona. Ini nah salamnya.